Komisi Pemilihan Umum menjamin hak pilih bagi setiap pemilih termasuk penderita COVID-19.
Petugas KPU akan mendatangi pasien COVID-19 ke rumah sakit atau tempat isolasi.
Komisioner KPU Dewa Raka Sandi menjelaskan.
Nantinya dua orang anggota KPPS dan pengawas TPS terdekat akan mendatangi rumah sakit dan tempat isolasi pada pukul 12.
Para petugas wajib menggunakan alat pelindung diri dan menaati protokol kesehatan selama melayani pemilih tersebut.
Dewa menambahkan KPU juga berkoordinasi dengan Satgas COVID-19 untuk memberikan pelayanan khusus.
Termasuk menentukan sikap apakah pasien tersebut dalam kondisi yang memungkinkan untuk mencoblos.
Nanti pada hari H ya, itu ya, pada siang ya, sekitar pukul 12-an itu. Jadi waktu setempat KPPS ya didampingi oleh pengawas dan saksi ya, setidaknya dua orang petugas KPPS didampingi oleh pengawas dan saksi itu mendatangi ya, mendatangi rumah sakit dimaksud maupun tempat isolasi dimaksud, tentu dengan alat pelindung diri yang lengkap ya. Nah, tetapi misalnya bagaimana kalau situasinya
Ternyata kritis begitu ya, sedang dalam perawatan dan tidak memungkinkan untuk menggunakan hak pilih, maka di situ ya dilakukan koordinasi, diambil keputusan terbaik ya, dan keputusan itu dituangkan dalam formulir model C pengawasan. Kenapa ini penting? Pertama, komitmen.
Atau upaya untuk melaksanakan hak pilih itu sangat prinsip.